Dugaan kecurangan dan pelanggaran oleh Komisi Pemilihan Umum.
Berkaitan dengan tahapan verifikasi faktual partai politik.
Calon peserta pemilu 2024 menjadi sorotan publik.
Berbagai dugaan seperti perubahan data melalui sistem informasi partai politik atau SIPOL.
Instruksi KPU pusat kepada KPU daerah.
Sampai ada dugaan pihak Komisi Pemilihan Umum.
Merubah status verifikasi partai politik yang semula tidak lolos.
Menjadi lolos sebagai peserta.
Sebagai mitra KPU sekaligus salah satu pengawas,
Komisi 2 Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Menindaklanjuti dengan memanggil Komisi Pemilihan Umum.
Untuk menjelaskan adanya dugaan kecurangan.
DPR berkomitmen untuk menjaga prinsip-prinsip pemilu yang bersih.
Agar legitimasi penyelenggaraan pemilu dapat dipertanggungjawabkan.
Syarat itu termasuk tidak adanya kecurangan dalam pemilu. Gitu.
Nah, itu selalu kita tekankan ya.
Termasuk juga kemarin.
Pada saat misalnya mereka melakukan tahapan pemilu verifikasi.
Terhadap partai politik.
Terus kemudian sekarang kan sedang juga masuk pada verifikasi data pendudukan.
Nah, kita berharap prinsip-prinsip untuk menjaga supaya pemilu ini pemilu yang bersih.
Jadi bahwa itu tetap kita dorong.
Dan selalu kita menjadi bagian pengawasan kita ya di dalam rapat-rapat.
Makanya begitu ada isu.
Yang mengemuka kemarin soal itu kan kami langsung panggil ya.
Panggil ada apa namanya KPU-nya, minta penjelasan.
Senada dengan Komisi 2 DPR RI,
Anggota Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Idewa Kadewiarsa Rakasandi.
Menjelaskan dalam pesan singkatnya.
Saat ini, lembaganya telah menindaklanjuti aduan.
Dan akan segera mengumumkan sidang hasil verifikasi.
Kasus dugaan kecurangan yang dilakukan.
Beberapa lembaga pengawas KPU seperti Bawaslu.
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
DPR, dan pemerintah bergerak proaktif.
Sesuai prosedur lembaga masing-masing.
Dalam waktu dekat, DKPP akan mengumumkan dan menggelar sidang.
Terkait pembuktian ada tidaknya dugaan pelanggaran.
Yang dilakukan Komisi Pemilihan Umum.
Raff Raff Kaffi, Fikri Adin, Jakarta.